Aktivitas penerbangan di Bandara Abdurrahman Saleh kembali dihentikan untuk sementara.
Akibat abu vulkanis Gunung Bromo yang dinilai membahayakan penerbangan.
Akibatnya dari 10 jadwal penerbangan, 6 penerbangan dialihkan ke Bandara Juanda Sidoarjo.
Dan penerbangan lainnya dibatalkan.
Penumpukan ratusan calon penumpang sejumlah maskapai penerbangan.
Kembali terjadi di Bandara Abdurrahman Saleh Malang, Jawa Timur, Jumat siang.
Aktivitas penerbangan di Bandara Abdulrachman Saleh kembali ditutup sementara.
Sejak Jumat pagi akibat tebaran abu vulkanis erupsi Gunung Bromo.
Yang dinilai membahayakan aktivitas penerbangan.
Tebaran abu vulkanis Gunung Bromo dirasakan di kisaran 11.000 hingga 14.000 kaki di atas area bandara.
Akibatnya, dari 10 penerbangan, 6 jadwal penerbangan dialihkan ke Bandara Juanda Sidoarjo.
Sementara dua lainnya, yakni Wings Air dan Batik Air tujuan Malang Jakarta dan Malang Denpasar dibatalkan.
Sementara dua penerbangan yang lain sudah berhasil.
Terbang sebelum penutupan bandara. Penutupan berlangsung mulai Jumat pukul 11 siang hingga Sabtu pukul 11 siang. Adanya aktivitas abu vulkanik.
Mengarah ke ruang udara area Bandara Abdurachman Saleh Malang, maka status Bandara Abdurachman.
Saleh Malang hari ini pukul 11.07 WIB, diperkirakan sampai dengan besok pukul 9.00 WIB statusnya close dengan melihat perkembangan.

Sebagai bentuk tanggung jawab terhadap penumpang, pihak maskapai menyediakan 15 bus untuk membawa penumpang menuju Bandara Juanda Sidoarjo. Abdul Malik, Malang.